Atraksi bertajuk Barongsai on Ice ini dihadirkan khusus untuk memeriahkan Hari Raya Imlek tahun 2000.
Tentu atraksi semacam ini berbeda dengan pagelaran barongsai pada umumnya.
Perlu persiapan khusus bagi para penampil untuk melawan suhu dingin dan licin.
Suhu di Trans Snow World mencapai 8 derajat Celcius.
Menurut Adnan Huda, pemain barongsai, dibutuhkan waktu adaptasi yang cukup untuk menyesuaikan tubuh dengan suhu dingin.
Maklum, kata Adnan, para pemain tidak pernah merasakan suhu sedingin ini.
Penyesuaian penting agar tubuh mereka tetap luwes sehingga bisa menyelesaikan gerakan-gerakan berbahaya seperti ini.
Untuk latihannya kemarin sempat gladi bersih cuma satu hari saja.
Anak-anak adaptasi sebentar, kemudian dicarikan solusi bagaimana anak-anak biar nggak kedinginan di dalam.
Jadi solusinya tetap pakai jaket, seragam juga terpakai, semuanya aman, bisa kondusif.
Atraksi Barongsai on Ice ini disambut positif pengunjung Trans Snow World.
Apalagi para pemain barongsai berkeliling wahana untuk menyapa para pengunjung.
Momen ini dimanfaatkan pengunjung untuk sekedar berfoto dan menyapa.
Ada dua barongsai yang dihadirkan untuk menghibur pengunjung.
Bagus sekali ya barongsainya ya.
Terus juga tadi ada selain barongsai ada juga yang badut-badut itu, yang badut asli sininya itu.
Dan itu bagus juga gitu.
Pertunjukannya juga oke.
Terus juga suasananya baru ya, apalagi di Surabaya panas gitu.
Mainan di sini enak, menarik.
Branch Manager Trans Snow World, Bagas Pratama Nugroho mengatakan, perayaan Tahun Baru Imlek di wahana ini menjadi yang pertama.
Karena itu dibutuhkan sesuatu yang spesial untuk menghibur pengunjung di momen Tahun Baru Imlek kali ini.
Barongsai dipilih sebagai bagian yang tak terpisahkan dari Imlek.
Sekaligus memberikan pengalaman baru dan tidak biasa bagi pengunjung.
Kita mau bikin sesuatu yang beda.
Kalau barongsai yang di mall, yang di apa namanya di dalam mall, di atrium itu biasa.
Nah, kita bikin nih barongsai on ice untuk di sini tuh di suhu 8 derajat mainnya.
Di masa libur akhir pekan dan cuti bersama ini dimanfaatkan warga untuk berlibur.
Pemerintah sudah mencabut status pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM, sehingga mereka bisa lebih leluasa beraktivitas di luar rumah.
Trans Snow World merupakan wahana yang terafiliasi dengan CNN Indonesia di bawah naungan CT Corp.
Miftah Farid, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.